Banjir merendam 5 kecamatan di Mahakam Ulu, Kalimantan Timur.
Jabat Gubernur Kaltim mengambil langkah cepat dengan mengirimkan bantuan berupa sembako kepada warga terdampak.
PJ Gubernur Kaltim Akmal Malik telah menginstruksikan BPBD Kaltim untuk segera mengirimkan bantuan ke 5 kecamatan.
Yang terendam di Kabupaten Mahakam Ulu, Kalimantan Timur.
Bantuan dari Pemprov Kaltim rencananya akan disalurkan hari ini.
Di antaranya bantuan 6.000 paket sembako, alat kesehatan dan sejumlah perahu untuk mengevakuasi warga.
Akmal Malik juga sudah berkoordinasi dengan instansi terkait melalui Kabid BPBD Mahakam Ulu.
Untuk membuat beberapa titik posko pantauan warga guna mengantisipasi banjir yang semakin tinggi.
Sementara BPBD Kaltim menyebut banjir di Mahakam Ulu menyebabkan
Semua jalur darat terputus dan hanya bisa diakses melalui jalur sungai. 6.000 paket bantuan sembako untuk warga yang sudah disiapkan.
Untuk segera membangun pos-pos penanganan.
Tim rescue dari SAR juga sudah menyiapkan pos-pos di beberapa titik di Mahakam Ulu, di Ujung Biloh.
Ada berapa kecamatan, Pak, yang terdampak banjir?
Menurut informasi yang kami terima ini ada 5 kecamatan di Mahulu.
Mungkin ada daerah pinggiran Kubar yang juga Kutai Barat, Kabupaten Kubar yang juga terdampak.
Lima kecamatan di Kabupaten Mahakam Ulu, Kalimantan Timur terendam banjir.
Dengan ketinggian air mencapai 5 meter.
Banjir disebabkan oleh meluapnya Sungai Hulu Mahakam di Long Apari dan Sungai Boh setelah hujan deras.
Dari data yang dihimpun, banjir merendam rumah warga yang bermukim di dekat bantaran sungai.
Sedikitnya 38 kampung hingga kini masih tergenang banjir.
Ketinggian air sudah mencapai 5 meter.
Banjir yang terjadi sejak 2 hari terakhir ini.
SAR gabungan berupaya mengevakuasi warga.
Tapi terkendala personel serta prasarana yang sangat minim.
Untuk informasi terkini soal banjir di Kabupaten Mahakam Ulu,
Kita tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV.
Jasmine Jafar di Samarinda, Kalimantan Timur.
Selamat siang Jasmine, banjir sudah berlangsung berapa hari?
Dan pada siang ini apakah banjir sudah ada tanda-tanda surut?
Baik, Gita dan saudara, kondisi banjir yang kita himpun informasinya hari ini.
Baik dari BPBD, TNI Polri, dan beberapa relawan yang ada di Mahakam Hulu.
Banjir beberapa titik di beberapa kampung memang sudah surut.
Misalnya di ibu kota kecamatan, ibu kota kabupaten.
Dan tepatnya di ibu kota kecamatan di Ujung Bilang.
Itu kondisi air sudah surut.
Dan beberapa warga yang tadinya mengungsi juga sudah kembali ke rumahnya.
Namun beberapa kecamatan masih terendam banjir.
Dengan ketinggian bervariasi antara 3 sampai 4 meter.
Dan itu berada di kawasan jalur hilir Kabupaten Mahakam Hulu.
Misalnya di Long Apari dan Long Pahangai.
Dan beberapa kampung di kawasan ini memang titiknya adalah.
Yang paling rawan terkena banjir paling tinggi.
Misalnya karena ada posisi geografis yang merupakan daerah Ilur ini.
Adalah kawasan terendah hingga air yang dari hulu itu berangsur angsur.
Beralih ke daerah hilir di Kabupaten Mahakam Hulu.
Dan informasi juga kami dapatkan terbaru.
Baru saja ada warga yang ditemukan meninggal akibat terseret arus banjir.
Salah satu warga di Kecamatan Long Bagun. Dan ini juga.
Akan menjadi catatan tim SAR gabungan untuk melakukan bagaimana.
Menyampaikan ke warga agar tetap berhati-hati dan.
Waspada karena banjir ini bisa saja terjadi kapan.
Saja ketika hujan intensitas tinggi kembali terjadi.
Terjadi dan kami juga baru saja berkomunikasi dengan.
Kalak BPBD Mahakam.
Mengalami peningkatan kurang lebih 2 sampai 4 meter di titik-titik tertentu. Jumlah pengungsi yang berhasil dievakuasi.
Berjumlah kurang lebih 500 orang, ada di dua titik.
Di Gereja Katolik dan di Gereja GKI Ujung Bilang.
Ya, dan bisa juga kami sampaikan bahwa bantuan sudah mengalir.
Kondisi RT 11 saat ini.
Sekitar misalnya dari Kutai Barat, Samarinda, Kutai Timur, Bulungan.
Balikpapan juga sudah mulai berdatangan dari instruksi PJ Gubernur Kalimantan Timur.
Akmal Malik juga telah menyampaikan secara resmi bahwa bantuan sudah dilakukan secara bertahap.
Dan banjir ini sebenarnya sudah terjadi sejak 4 hari terakhir.
Dan memang kondisi ini mengakibatkan Bupati Bonifasia yang Bupati Mahakam Hulu Bonifasia itu mengeluarkan surat keterangan.
Bahwa kondisi ini, kondisi Mahakam Hulu itu berada dalam kondisi darurat bencana.
Dan ini sudah disampaikan secara resmi juga ke media bahwa dibutuhkan perhatian khusus dari pemerintah pusat.
Bagaimana menanggulangi Mahakam Hulu karena kondisinya hampir semua kesulitan untuk mendapatkan bahan pokok.
Dan saat ini beberapa warga juga sudah mengeluhkan beberapa penyakit.
Dan tim kesehatan dinas provinsi juga telah melakukan asesmen bagaimana untuk mendata.
Apa-apa saja yang dibutuhkan, obat-obatan apa saja yang dibutuhkan untuk dilakukan secara bertahap. Demikian kita. Laporan Anda langsung dari Samarinda.